Saudara, buat isi akhir pekan Anda, ada referensi film bagus.
Siapa yang nggak kenal sama musisi legendaris Glenn Fredly?
Nah, kisah hidupnya digarap apik menjadi film berjudul Glenn Fredly The Movie.
Film ini menampilkan kisah Glenn yang gak cuma bahas karir dengan lagu-lagu cinta galaunya.
Tetapi juga kisah cinta hingga keluarga.
4 tahun setelah kepergiannya pada April 2000.
Kini kisahnya dalam bermusik dan perjuangannya di dalam keluarga.
Tersaji dalam film garapan sutradara Lukman Sardi dan produser Daniel Mananta dan Robert Ronny.
Glenn Fredly The Movie mengangkat tema keluarga dan musik yang menjadi nilai penting dalam hidup Glenn.
Kehangatan dan kasih sayang keluarga menjadi kekuatan utama bagi Glenn.
Dalam menjalani hidupnya, termasuk dalam karirnya sebagai musisi.
Film ini juga akan menampilkan beberapa momen ikonik Glenn di atas panggung.
Yang menunjukkan kecintaannya terhadap musik dan dedikasinya.
Untuk menghibur dan menyentuh hati para penggemarnya.
Dibintangi oleh pemenang Piala Citra.
Untuk pemeran utama pria terbaik Martino.

Mudah-mudahan ini menjadi titik awal tapi bukan titik akhir.
Jadi semakin banyaknya orang-orang atau produser atau filmmaker.
Yang akhirnya membuka hatinya atau melihat bahwa.
Kita tuh harus memberikan apresiasi, selebrasi kepada seniman-seniman Indonesia.
Yang telah memberikan hatinya buat Indonesia.
Bukan hanya di dalam negeri, tapi termasuk juga di luar negeri.
Mereka membawa nama Indonesia begitu luar biasa.